Salah satu korban tewas tertimpa tembok roboh di MTSN.
19 Pondok Labu Denis Alatif dimakamkan di TPU Kampung Kandang Jagakarsa, Jakarta Selatan, Jumat siang.
Isak tangis orang tua korban tak terbendung saat melihat jasad anaknya diturunkan ke liang lahat.
Ibu korban bahkan sempat pingsan tak kuasa menahan kesedihan.
Menurut ayah korban, sehari-hari Denis dikenal sebagai anak yang taat beribadah dan suka berolahraga, terutama futsal.
Keluarga mengaku ikhlas menerima keadaan ini dan tidak menyalahkan pihak mana pun.
Cuman yang namanya musibah kayak gini kan, ya kita juga harus ikhlas.
Kita nggak bisa menyalahkan dari pihak mana.
Cuman ya berangkatnya pagi sehat, tapi dikabarinnya pulang sekolah udah nggak ada.
Itu yang bikin kita.
Sementara itu, hari ini jenazah Muhammad
Dan Effendi, salah satu korban meninggal dunia akibat tertimpa tembok roboh di MTSN 19 Pondok Labu, juga dimakamkan.
Usai disolatkan, jenazah langsung dimakamkan di TPU Kopo, Limo, Depok, tak jauh dari rumah nenek almarhum.
Selain dihadiri oleh keluarga dan sanak saudara serta teman sekolahnya.
Wakil Wali Kota Depok Imam Budi Hadi Hartono juga datang untuk melihat pemakaman almarhum.
Pemerintah Kota Depok berjanji akan memberikan bantuan kepada keluarga almarhum.
Namun terkait dengan penyelidikan robohnya
MTSN Negeri 19 Pondok Labu, Wakil Wali Kota.
Menyatakan akan menyerahkannya kepada Kementerian Agama dan Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dan kematian tadi juga sudah diberikan.
Lewat dinas sosial dan bantuan-bantuan kebencanaan lainnya untuk keluarga yang ditinggalkan.
Kalau masalah itu urusan pertama adalah dia MTS ya.
Dia adalah Kementerian Agama.
Kedua, wilayah provinsinya bukan Provinsi Jawa Barat tapi
Yang sudah jauh.
Jadi kami menyerahkan sepenuhnya kepada wilayah DKI Jakarta.
Dan juga Kementerian Agama atas permasalahan yang dihadapi.